Sementara itu pemerintah akan memperpanjang status izin usaha pertambangan khusus ataupun IUPK Freeport Indonesia.
Selama 3 bulan ke depan, yakni mulai 10 Oktober 2017 hingga Januari 2018.
Menteri ESDM Ignatius Jonan menyatakan langkah ini diambil pemerintah.
Namun apabila perpanjangan waktu negosiasi tidak ada hasil, Jonan enggan menyebut langkah pemerintah selanjutnya.